Saya masih bersama dengan Mas Revo dan juga Mbak Retno masih dalam editorial view pada malam hari ini.
Kita bergeser ini Mas Revo dan juga Bartno ke isu soal mengungkap dugaan kartel minyak goreng.
Masih soal minyak goreng, tapi kemudian sekarang kita fokus ke bahas soal dugaan kartel itu.
Saya mau ke Mbak Retno dulu.
Apa yang menjadi catatan Mbak Retno atau mungkin dari teman-teman di Tempo ya.
Soal baik soal masih soal minyak goreng dan juga dugaan kartel yang sudah mulai tercium oleh KPPU.
Yang pasti KPPU kan mengatakan sudah punya data-data gitu tentang bukti pertemuan dari sejumlah produsen.
Yang berdampak terhadap kenaikan harga secara bersama gitu.
Ya, KPPU segera perkuat bukti.
Kemarin waktu di Komisi 6 DPR juga belum bisa.
Terungkap secara jelas gitu.
Apa sebenarnya alat alat bukti tersebut gitu.
Apakah pertemuan itu bisa serta merta dikatakan sebagai kenaikan harga gitu secara bersama gitu.
Bagaimana membuktikannya itu yang harus diperjelas oleh KPPU gitu.
Apakah sebenarnya kan persoalan minyak goreng ini mirip dengan persoalan BBM juga ya.
Terjadi gap harga yang lebar antara global dengan harga domestik.
Perbedaan harga yang lebar itu menyebabkan apa namanya rentan terhadap moral hazard gitu.
Jadi memang mestinya gap harga itu bisa ditekan supaya untuk menghilangkan potensi-potensi yang tadi gitu.
Dari apa namanya terhadap KPPU sendiri ya yang perlu kita dorong.
Adalah bagaimana dia bisa segera mengungkapkan gitu, membuka bukti yang dimiliki gitu.
Tentu dengan bukti yang kuat gitu atas dugaan tersebut gitu.
Masalahnya kan KPPU ini institusi yang tidak seperti KPK gitu ya.
Yang punya tangan yang kuat gitu untuk menyelidiki secara apa ya, secara lebih powerful gitu.
KPK punya kewenangan untuk kami.
Atau memaksa menghadirkan PSK-nya gitu misalnya.
Karena KPPU enggak gitu.
KPPU itu manggil pihak, kalau pihaknya nggak datang juga tak ada sanksinya gitu.
Jadi memang ada persoalan dengan institusi apa namanya.
Regulasi tentang institusi KPPU ini sendiri gitu.
Tapi kita tentu kita berharap.
Kalau memang KPP.
KPU punya data yang.
tentu dengan kelepasannya gitu
Kuat tentang itu ya harus diungkap gitu. Tentu dengan cepatnya gitu. Karena makin lama minyak goreng, persoalan minyak goreng ini semakin menekan masyarakat gitu.
Oke, tapi kalau sekarang Anda melihat, Mbak Retno, apakah persoalan minyak goreng sebetulnya sudah mulai terselesaikan?
Atau memang masih banyak catatan ya?
Situasinya sudah jauh lebih baik dibanding beberapa waktu yang lalu ketika minyak goreng begitu langka.
Harganya juga mahal sekarang.
Sudah lebih mudah, sudah bisa lebih diakses oleh masyarakat.
Kebijakan pemerintah yang berganti-ganti, 2 minggu berganti, 2 minggu berganti itu.
Dampaknya memang besar sekali ya.
Jadi apa namanya, kayak formulanya itu belum ditemukan sejak awal gitu.
Jadi di awal saya katakan tadi.
Bahwa persoalan adalah gap harga.
Ketika pemerintah memaksa untuk minyak goreng satu harga.
Sementara harga di luar sana sedemikian tinggi.
Pasti moral hazard itu akan muncul gitu.
Banyak celah di sepanjang rantai distribusi ini.
Orang bisa berbuat banyak hal gitu, macam-macam.
Ini barang akan belok ke mana itu sangat mungkin gitu.
Tapi ketika perlahan-lahan kan berubah, kebijakan berubah.
Minyak kemasan kan dikembalikan ke harga pasar.
Ya munculan, baru muncul gitu kan.
Sekarang persoalan bergeser ke minyak curah gitu.
Yang masih bersubsidi dan gap dengan harga marketnya juga lebar gitu.
Potensi moral hazard itu tetap aja ada gitu.
Tapi dengan apa namanya?
Dengan pemerintah memberikan program subsidi ini.
Untuk menopang kelompok masyarakat.
Saya bisa menjangkau harga.
Harga minyak itu sebenarnya.
Satu terobosan gitu, satu terobosan tersendiri.
Tapi persoalan harga yang ditekan tadi itu masih satu hal juga gitu.
Kembali lagi persoalan gap harga.
Bisa menyebabkan moral hazard di sepanjang rantai distribusi.
Mungkin mirip-mirip juga dengan yang terjadi di antara Pertamax dan juga Pertalite ya ada.
Ada price gap yang tadi sudah kita bahas.
Mas Revo, sepakat bahwa memang kita perlu mendorong KPP.
Untuk membongkar ini, mengungkap ini lebih jauh lagi.
Karena yang terakhir yang kemudian berkembang di DPR.
Baru menyampaikan satu alat bukti saja sebenarnya?
Kita pasti akan sangat berharap ya.
Semua perangkat perangkat pemerintah ini bisa mengungkap.
Atau menyelesaikan ke penyelewengan penyelewengan.
Yang terjadi di
Tingkat bawah.
Persoalan minyak goreng ini kan juga cukup rumit.
Karena tadi yang disampaikan Mbak Retno.
Harga pasaran di CPO di dunia internasional kan jauh lebih tinggi gitu.
Sehingga godaan produsen CPO untuk mengekspor itu lebih besar.
Menjadi lebih besar gitu ya.
Ketimbang hanya menjual di pasaran dalam negeri.
Karena berharap ada keuntungan dari situ.
Bukan hanya produsen ya, tapi juga para pedagang lah ya.
Para pedagang ini pasti ingin mendapatkan keuntungan lebih.
Nah, yang sekarang harus di.
Sebenarnya begini, TNI pasti sudah punya hitung hitungan kan.
Sebenarnya berapa banyak kebutuhan minyak goreng domestik.
Per bulannya berapa, per tahunnya berapa.
Maka dari situ yang harus disuplai oleh para produsen CPO.
Untuk kebutuhan dalam negeri berapa.
Itu sebenarnya kan data-data seperti itu ada di Kementerian Perdagangan.
Maka dari situlah kemudian diberlakukan kebijakan domestic market obligation itu kan, DMO.
Semua produsen CPO harus bisa harus memenuhi kebutuhan domestiknya.
Nah, selebihnya baru boleh diekspor.
Nah, cuman karena para eksportir eksportir atau pemain-pemain ini tergoda untuk mendapatkan apa?
Selisih yang lebih besar, keuntungan lebih besar.
Maka semua hasil produksi dikirim atau semua minyak CPO yang ada dikirim ke luar negeri.
Nah, sekarang tinggal bagaimana kemudian pemerintah dan perangkat perangkat hukum itu.
Bisa menjaga semua pintu-pintu, jalan-jalan yang ada gitu.
Sehingga kebocoran-kebocoran, sehingga semua pihak taat pada ketetapan bahwa.
Pemenuhan kebutuhan dalam negeri sekian itu harus dipenuhi.
Nah, silakan sisanya kemudian di impor gitu sehingga tidak ada lagi kebocoran-kebocoran.
Yang terjadi permasalahan kan sekarang yang juga dilaporkan oleh Maki ya Renhat ya.
Itu kan juga adanya permainan dari beberapa orang yang memilih untuk masuk.
Dugaan ada beberapa pihak yang lebih memilih memasok CPO ini ke luar negeri.
Tidak membayar BPN pula gitu kan.
Ini yang sekarang yang kita harapkan, baik itu dari Kementerian Perdagangan.
kemudian dari polisi, dari bea cukai dan semuanya.
Itu bisa berlakukan yang lebih ketat lah pengawasan pengawasannya.
Sehingga pasokan dalam negerinya cukup.
Sehingga dalam negeri kebutuhan masyarakat cukup.
Sementara kalau sisanya mau diekspor.
Juga persilahkan gitu ya.
Nah, pengawasan sekarang sih sebenarnya kuncinya ada pada pengawasan dari.
Kalau misalkan ketemu atau diketemukan dugaan mafia.
Goreng, kartel, atau apa pun itu.
Maka mekanisme hukum yang sekarang harus kita dorong.
Yang tadi juga concern dari Retno bahwa.
Kementerian Perdagangan dan KPPU ini tidak memiliki perangkat kewenangan yang cukup.
Untuk menindak hal tersebut.
Siapa yang memiliki?
Maka pada polisi.
Maka ini kerjasama antar lembaga di negara kita yang saat ini kita butuhkan ya Reinhardt ya.
Sinergi antara Kementerian Perdagangan, kemudian KPPU, Bea Cukai, Kepolisian.
Dan lain sebagainya itu yang kita harapkan bisa terjadi dengan sangat baik.
Sehingga semua dugaan adanya kartel mafia itu bisa diminimalisir.
Kalau melihat pernyataan dari Direktur Investigasinya KPPU ya, Mas Revo.
Ini tidak bisa disebutkan kemudian mungkin nama perusahaannya.
Tapi ini kelompoknya yang KPPU dalami adalah dari 8 kelompok besar perusahaan.
Yang menguasai pangsa pasar.
Yang kemudian juga dilaporkan oleh Maki.
Ada 9 perusahaan, juga perusahaan yang besar dan satu perusahaan asing.
Tadi kita sudah bahas juga dengan Mbak Retno juga bahwa KPPU tidak seperti KPK.
Yang punya perangkat hukum yang sangat, instrumen hukum yang sangat luas ya.
Bagaimana kita bisa menaruh optimisme terhadap pembongkaran kartel ini?
Sebetulnya Mas Revo, publik bisa menaruh harapan itu mengingat ini membutuhkan kerjasama.
Dari banyak pihak untuk bisa membongkar pemain-pemain besar ini di industri ini.
Ya itu makanya ketika ada semuanya kan akhirnya pada hak yang memiliki.
Kewenangan hukum ya.
Kewenangan hukum saat ini tentu kalau terkait dengan ekspor impor ada di Bea Cukai.
Dan kalau misalkan terkait dengan penindakan hukum lain.
Kalau itu pidana ya ada di kepolisian gitu ya, pidana atau perdata dan kejaksaan tentunya gitu ya.
Nah, kita berharap makanya energi antara semua pihak di semua lini di pemerintahan ini.
Bisa terjalin dengan baik.
Karena kalau salah satunya melempem.
Maka kita tentu ya pesimis aja gitu ya.
Kalau misalkan sekarang semua pihak bisa menunjukkan komitmennya untuk bangsa dan negara.
Untuk rakyat, maka kita sih punya optimisme gitu.
Nah, ini yang sekarang sedang kita tunggu.
Bagaimana sinergi antara semua lembaga di pemerintahan ini.
Baik dari Kementerian Perdagangan, kemudian dari kepolisian, dari Bea Cukai, dari Kejaksaan.
Itu bisa menindaklanjuti ya temuan temuan KPPU.
Kalau misalkan tidak ditindaklanjuti, ya song aja gitu kan.
Artinya kita ya sudah, kita ya apalagi kita rakyat hanya bisa dihindari saja gitu.
Tapi kalau semuanya berpikir bahwa ini semua untuk kebaikan rakyat.
Tentu kita berharap penindakan penindakan terhadap penyelewengan.
Di mana pun itu ya.
Apakah itu pada misalnya pada pengiriman CPO ke luar negeri.

Membayar bea cukai.
Misalnya, maka bea cukai yang harus bertindak. Kemudian bagaimana.
Kalau misalkan terjadi dugaan kartel atau mafia.
Sebagainya gitu ya.
Maka Kementerian Perdagangan bisa bekerja sama dengan.
Untuk melakukan tindakan gitu.
Satu hal yang kemarin kita sudah.
Ketika Menteri Perdagangan mengatakan bahwa hari Senin akan diungkap mafia minyak goreng.
Tapi ternyata tidak terungkap.
ternyata diungkap juga sampai sekarang
Nah ini kan menjadi pertanyaan.
Kita juga itu.
Kalau misalkan satu pihak sudah meyakini ada terjadi misalnya mafia.
Maka buktinya harus cukup kuat.
Dan kalau bukti kuat.
Maka pihak yang bisa melakukan penindakan harus bisa melakukan penindakan.
Atau pilihan lain.
Memperkuat Kementerian Perdagangan.
Untuk bisa memiliki perangkat penindakan gitu ya.
Ini undang-undangnya harus diubah gitu.
Tapi ini kan butuh proses yang lebih panjang dulu gitu.
Kalau misalkan mau mengubah undang undang yang bisa memberi kewenangan lebih.
Kepada Kementerian Perdagangan atau kepada KPPU untuk melakukan penindakan.
Sehingga bisa melakukan penindakan seperti KPK.
Dan sebagainya lama gitu.
Sekarang perangkat yang ada seperti apa.
Nah, itu yang harus dioptimalkan.
Penting untuk kita mengawal.
Proses pengungkapan dugaan kartel minyak goreng ini ya.
Sebagai media dan juga kita melihat ini untuk kepentingan publik.
mbak retno mungkin ada tambahan mbak
Bagaimana kemudian kita penting untuk.
Kita soroti bersama.
Kita kawal bersama.
Isu dugaan kartel yang sudah bergulir.
Yang sudah disampaikan oleh KPPU ini.
Yang melibatkan pemain pemain besar.
Tentu kita berharap dan sangat mendukung KPPU.
Untuk bisa mengungkap hal itu ya.
Di luar itu.
Aparat penegak hukum dan.
Aparat yang punya kewenangan lah.
Di sektor hukum ini.
Bagaimana bisa bergerak bersama gitu untuk itu gitu.
Tapi di luar itu.
Yang tidak kalah pentingnya adalah.
Bagaimana pemerintah memperbaiki regulasinya.
Menutup celah-celah yang mungkin terjadi.
Untuk moral hazard.
Itu yang harus ditutup.
Dalam kebijakan yang terbaru.
Subsidi minyak goreng curah.
Itu pun banyak potensi celah gitu.
Selama jalur distribusi ini.
Ini yang harus dimonitor secara ketat gitu.
Apa pun yang kembali lagi ke awal.
Bahwa gap harga itu menyebabkan penyimpangan.
menyebabkan moral hazard di semua titik.
Ini yang harus dimonitor.
Betul oleh pemerintah gitu.
Bagaimana supaya ini.
Subsidi barang bersubsidi ini bisa.
Sampai ke pihak yang sesuai dengan target pemerintah.
Menarik pandangan dalam editorial view pada malam hari.
Dari Mas Revo dan juga Mbak Retno.
Ini dua isu yang sangat berkaitan dengan kepentingan masyarakat.
Yang pasti digunakan oleh masyarakat.
Soal BBM dan juga soal minyak goreng.
Kita berharap apa yang sudah kita banyak bahas ini.
Juga memberikan masukan dan juga catatan.
Bagi semua pihak, bagi pemerintah.
Dalam kebijakan terhadap dua hal ini.
Terima kasih banyak Mas Revolusi Riza.
Terima kasih banyak Mbak Retno Sulistiowati.
Sudah bergabung pada malam hari ini di CNN Indonesia Newscast.
Selamat malam, sehat selalu.